Ketidakpastian global, fondasi ekonomi nasional yang kokoh. Dorong aktivitas ekonomi tumbuh kuat.
Ditopang permintaan dalam negeri.
Dunia usaha bangkit kembali.
Investasi terus mengalir ke sektor-sektor kunci.
Transaksi berjalan tetap terkendali.
Mengawal nilai tukar rupiah sejalan fundamental.
Melekas inflasi kembali lebih cepat dalam sasaran.
Sinergi bauran kebijakan terus diperkuat.
Jaga ketahanan ekonomi bangsa dari rambatan global.
Gulirkan inovasi untuk terus bangkit.
Reformasi struktural dan digitalisasi terus diteguhkan.
Perkuat infrastruktur dan anak bangsa.
Untuk bersiap bangkit kuat.
Bersama TPIP, TPID, dan GNPIP.
Menjaga daya beli masyarakat.
Bauran kebijakan Bank Indonesia.
Untuk jaga stabilitas dan dukung pertumbuhan berkelanjutan.
Terdepan hadapi gempuran global.
Pastikan sasaran inflasi teraih.
Pelihara benteng stabilitas sektor keuangan.
Digitalisasi sistem pembayaran digagas.
Bangun ekosistem keuangan digital yang inklusif.
Seluruh kebijakan pendukung lainnya.
Berbagai tantangan berat akan terus menghadang.
Ketegangan geopolitik meluas.
Melepas bayangan gempuran global.
Yang akan kita hadapi ke depan.